Gojek, Traveloka, Tokopedia, dan Bukalapak merupakan startup lokal yang mampu mendunia dengan nilai aset mencapai triliunan rupiah.
Untuk menciptakan startup sekaliber mereka, dibutuhkan sebuah akselerator yang mampu memberi motivasi, bimbingan, bahkan mendapatkan investor.
Lantas, seperti apa suplemen yang cocok bagi startup muda Indonesia?
Kami hadirkan informasinya dan sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget. Saya Aldi Hawari pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
saya aldi hawari pamit undur diri jangan pernah berhenti untuk berinovasi
Penuh tantangan dan memberi kesempatan bagi individu-individu untuk membawa dampak besar bagi masyarakat telah menyebar ke seluruh dunia.
Dengan semangat ini pula, Indonesia kini memiliki 4 unicorn.
Atau startup dengan valuasi mencapai triliunan rupiah.
Sukses usaha rintisan lokal ini diharapkan menularkan semangat kepada pelaku startup lainnya.
Peran akselerator pun dibutuhkan untuk mendorong pertumbuhan ekosistem startup di Indonesia.
Salah satu akselerator, Digitaraya, merupakan kerjasama Google Developers Launchpad dan Kibar, inkubator sejumlah startup di Indonesia.
We want to say, okay, we know that there are lots of startups out there that have great ideas.
mereka membuat prototipe yang minimal yang berhasil
mereka melakukan ini dengan keinginan
mereka melakukan sesuatu yang menarik tapi mereka berusaha untuk mencapai level berikutnya
We want Indonesia to be recognized as a contributor to the global startup ecosystem.
And we have to get them through.
We have to help them pass that global market fit.
So that they can actually hit scale and they can hit growth. And
So for us, we see that as kind of the niche that we're really trying to solve.
Rencananya Digitaraya akan menyeleksi 8 startup yang sudah memiliki pasar.
Dan berpotensi mengembangkan pemasarannya.
Mereka akan dibantu dalam meningkatkan modal.
Dan menambah jumlah pengakses bisnisnya.
Bisa dibilang kurikulum, Global Mentor Network, dan selain itu credibility.
Karena startup-startup kita nggak akan cuma dipilih oleh tim Digitaraya.
Juga akan dipilih oleh partner-partner kita.
Serta dari tim Google tersendiri yang sudah memiliki cara mereka untuk bagaimana memilih startup yang betul.
Tiap startup yang terpilih akan terhubung dengan jaringan elit akselerator dunia.
Mendapat bimbingan dari tim Google berbasis Silicon Valley.
Serta akses penuh terhadap jaringan.
Dan data Google untuk membangun bisnis mereka. Salah satunya juga itu adalah exposure yang jelas ya. Exposure karena setelah.
Kemudian masuk Google Launchpad, kita banyak dimuat di mana-mana, terus kemudian like investments, terus kemudian bahkan sebelum kita fundraising, stage kita sekarang baru mau ke series A fundraising, bahkan sebelum masuk ke situ sudah cukup banyak yang bahkan mau tertarik gitu, bahkan even before we start to fundraising.
Dengan metode yang telah diterapkan Google selama puluhan tahun dalam mengembangkan startup di dunia,
Inkubator startup diharapkan memperkuat perkembangan ekonomi digital Indonesia.
Ruli Kurniawan, Jakarta.